Hujan deras yang terjadi di kota Solo dan sekitar sejak Sabtu sore hingga malam.
Membuat puluhan rumah terendam air hingga Minggu pagi.
Kondisi itu terjadi di sejumlah wilayah yang berbatasan dengan aliran Sungai Bengawan Solo.
Kota Solo dan sekitarnya diguyur hujan deras sejak Sabtu sore hingga malam.
Di Kelurahan Semanggi, Pasar Kliwon, 15 rumah warga terendam hingga selutut orang dewasa.
Di kelurahan ini ada beberapa anak sungai Bengawan Solo.
Banjir mulai masuk ke permukiman sekitar pukul 11 malam.
Awalnya hanya sebatas mata kaki, namun semakin malam semakin tinggi.
Sebagian besar warga masih bertahan di rumah masing-masing dan belum mengungsi.
Jam 10.30 malam mulai masuk, terus hujannya tapi sudah mulai reda.
Terus karena pintu ditutup, jadi ini air kota, Mas.
Kalau air Bengawan masuk tambah parah.
Banjir juga terjadi di Tanggul Semanggi.
Warga memilih mengungsi karena rumah mereka mulai terendam air setinggi lebih dari 1 meter.
Warga memilih mengungsi ke atas tanggul Bengawan Solo dan menunggu jika air sudah reda untuk mengambil barang-barangnya.
Jam 12 sudah naik di tanggul.
Ketinggian sudah sampai tidak ada sak pinggang. Sepinggang.
Tapi untuk alat-alat dan perabot sudah diamankan atau belum?
Perabot belum, perabot rumah masih di dalam semua.
Di Kelurahan Joyontakan, Kecamatan Serengan, ada 50 kepala keluarga atau 35 rumah yang tergenang air setinggi 50 cm.
Warga mengungsi ke Masjid An-Nikmah, Joyontakan.
Di Kelurahan Gandekan Jebres terdapat 60 rumah tergenang air setinggi 20 hingga 30 cm.
Warga yang rumahnya terendam mengungsi ke Tanggul Bengawan Solo.